Ntar kalau dia masuk sekolah, bisa pindah rumah sakitnya. Iya. Tapi aku pengen sekolah, Oma. Aku baik-baik aja kok.
Dodo, cerewet banget sih ini anak nih.
Pergi kamar and pergi tidur.
Pergi ke kamar, tidur.
Kelihatannya lu pede banget sih, Don.
Gue yakin gue menang.
Karena lawan gue pasti nggak bisa sekolah.
Dah, nih, lu bagiin nih coklat ke anak-anak.
Jangan sampai nggak ada yang kebagian.
Bilang ke anak-anak suruh milih gua, oke?
Wah, otak lo encer juga.
Juga otak lo, Den.
Cepetan sana. Ayo. Sini.
Ya, mana cukup.
Udahlah, ambil aja.
Emang segini jatahnya.
Udah nyampein gigi aja.
Ya, ini emang hidup ya?
Belum dipilih.
gak ada yang lewat lagi
Thank you.
Boleh juga tuh. Sabar dulu.
Gitu masih ada.
Kok dikunci? Sendal Kak Doni kenapa?
Ada di sini?
Pasti ada.
Hubungannya sama Kak Doni.
aku hari sekolah

Kandidat satunya belum datang ya.
Tadi sih sebenarnya Rama mau masuk, Bu.
Tapi kata Oma dia sakit.
Udah, Bu, lanjut aja.
Aku udah siap.
Aku.
Sebaiknya kita tunggu Rama dulu, Bu.
Ibu ambil jalan tengahnya.
Karena kandidat yang satu yaitu Rama belum datang.
Maka kita lanjutkan dulu dengan kandidat yang lainnya, yaitu Doni, untuk maju duluan. Jadi
Nanti kandidat yang lainnya akan menyusul. Begitu ya? Setuju? Ya sudah, Doni, kamu maju duluan ya.
Ya, terima kasih semuanya.
Terima kasih, Doni. Baik, anak-anak, karena Rama tidak datang, berarti yang berhak menjadi ketua
Kelas adalah
Udah dateng. Sial, kenapa datang sih tuh anak? Katanya.
Yang telat gak bisa menang, Bu.
Tenang, tenang anak-anak. Semua kandidat berhak mendapat kesempatan yang sama.
Ayo Rama, sekarang giliran kamu maju untuk presentasi.
Parah, maka kita harus mulai dari titik kita sekarang, seperti tidak membuang sampah sembarangan.
Yang satu lagi penjelasannya sangat menarik, jelas, dan juga sangat mengena.
Yang berhak menang yang banyak pendukungnya, Bu.
Siapa yang mendukungnya, yang berhak menang.
Lu kok nggak dukung gua sih?
Apaan, gue juga gak dikasih coklat.
Gue juga nggak dapet coklat.
Bukannya udah dikasih sama Alex Madina
Enggak. Kenapa ada yang nggak kebagian? Jawab.
Jadi kamu telah menyogok anak-anak dengan coklat untuk memilih kamu agar kamu menang.
Nah, anak-anak, karena Doni ketahuan berbuat curang,
Maka otomatis yang akan menjadi ketua kelas.

Doni, jangan bercanda. Kalian ini sudah berbuat curang.
maka otomatis yang akan menjadi ketuakelas kita adalah